Kita harus terus ikutin mereka.
Mereka ke restoran, Jel. Mereka ke restoran tuh.
Neng juga pengen kehidupan Neng tuh.
Seperti apa yang Neng mau, Bah.
Masa Neng teh mau ngikutin Abah terus?
Neng mah kesel sama Abah teh.
Kenapa Abah teh gak mau ngerti?
Yang ada Abah malah ngelarang sama maunya Neng kayak gimana.
Kok motornya Meli sama Megan gak ada ya?
Si Meli tuh tadi habis dari kantin balik duluan, Re.
Terus Megan juga ikut sama dia?
Ikutan balik dia.
Aduh, kenapa jadi kayak gini sih?
Kita lihat yuk.
Mereka udah pecah atau masih kompak?
Loh, kok Megan sama Meli nggak ada sih?

Mereka pasti udah pulang duluan karena mereka udah ogah pulang bareng.
Kayaknya sih Cindy sama Haikal juga nggak pulang bareng tuh.
Tanda-tanda mau putus juga.
Katanya dia mau datang hari ini ke sekolah.
Sorry Re, duh, gue gak jadi pergi ke sekolah nih.
Ini kita udah bubaran sekolah.
Gue bingung, udah lama gak dateng-dateng juga.
Iya, sorry banget ya.
Soalnya gue mau istirahat nih.
Masih agak sedikit capek nih.
Agak sedikit sakit bekas kecelakaan kemarin.
Yaudah gak apa-apa.
Mendingan lo istirahat dulu aja.
Nanti kalau misalnya lo udah fit, baru deh kita ketemuan, oke?
Yaudah, kalau gitu gue istirahat dulu ya.
Beb lu udah balik duluan.
Pulangnya aku anterin ya.
Aku bawa mobil kok, aku bisa sendiri.
Ya udah kalau gitu.
Ya.
Gue balik.
Aduh.
Si Ian kasihan banget lagi.
Siapa yang nyampe duluan di bukit ya.
Oke.
kamu ga tau
Motor trail ya? Nggak biasanya.
Kira-kira mau ke mana ya?
Kayaknya ke arah Bogor deh, Angel.
Terus ke puncak gitu.
Iya kali ke puncak berduaan.
Iya sih, tapi coba kalian pikir deh.
Ngapain juga Boy sama Reva?
Berdua naik motor trail begitu.
Mau ke mana pun mereka.
Gue gak akan biarin mereka berduaan lama-lama.
Kalau mereka lama-lama.
Yang ada mereka saling jatuh cinta.
No, gue bakal cegah mereka.
Jangan sampai mereka jadian.
Gue gak akan terima.
Sukanya juga naik motor.
Kita harus terus ikutin mereka.
Mereka ke restoran tuh.
Untung aja gue bawa baju. Jo, ada baju kan buat gue?
Gue juga mau dong.
Baju, boleh nggak?
Kita makan siang dulu yuk.
Lo bawa baju ganti kan?
Kalau Reva sama Boy itu gak mungkin ke sekolah.
Ke sekolah tuh naik motor trail.
Mereka ke mana dong?
Nggak mungkin kalau ke KUA.
Karena mereka kan pacaran aja belum.
Terus ke mana ya?
Mereka berdua lagi ngerencanain sesuatu.
Boy mau nembak Reva.
Eh, kayaknya gue harus telepon Tante Marisa deh.
Itu nggak boleh terjadi.
Harus telepon Tante Marisa mana ya?
Papa bener-bener gak ngajak mama ikut touring.
Banget deh.
Kok tega ya papa ya?
Ada yang lebih sedih nih kayaknya.
Kamu lagi sedih?
Adriana lagi sedih banget.
Lagi kecewa banget, Tante.
Tadi Adriana waktu lagi di jalan gak sengaja ngeliat Reva sama Boy naik motor.
tapi gak tau kemana tante
zikirnya beri t sensei

Kirain kamu tuh kenapa, Adriana?
Itu mah tante tahu.
Tante kok yang ngasih izin si Boy pergi sama si Reva?
Mereka berdua itu mau ke Sentul.
Terus kamu tahu nggak, Adriana?
Pemandangan di sana tuh indah.
ada yang ngeliat ya
Reva pergi ke tempat pemandangan yang begitu indah, Tante.
Tante ini gimana sih?
Kamu tuh gimana sih?
Kan Boy minta izin sama tante. Terus tante ya izinin Boy.